Rumah yang diduga menjadi tempat praktik aborsi ilegal di Paseban, Senen, Jakarta Pusat.
Senin siang didatangi tim penyidik Polda Metro Jaya.
Satu unit mobil penyedot tinja dikerahkan ke lokasi.
Untuk mencari sisa janin hasil aborsi yang diduga dibuang ke septic tank.
Petugas juga menyisir sejumlah sudut ruangan lain untuk mencari bukti tambahan.
Hasil penyedotan septic tank selanjutnya akan dikirim petugas ke Laboratorium Forensik Polri.
Dari hasil penyelidikan dan pengembangan,
Polisi menemukan klinik tersebut memiliki jaringan ke 50 orang bidan dan 100 orang calo.
Petugas masih mencari di mana saja para pelaku membuang janin-janin bayi yang diaborsi.
Sementara itu, ketiga pelaku yang telah ditetapkan sebagai tersangka.
Hingga kini masih menjalani penyidikan.
Ada kemungkinan polisi akan menetapkan tersangka baru dalam kasus ini.
Mereka ini memang merekrut mitra-mitra.
Mitra-mitra para bidan yang memang.
Ada indikasi sekitar hampir 50 orang lah mitra.
Kemudian mereka di bawahnya lagi ada lagi calo-calo.
Yang mencari, yang menemukan untuk para pasien-pasien yang lain.
Jadi pertanyaan, apakah masih ada tempat lain?
Masih, kita masih mengendus bahwa ada beberapa tempat lain.
Sebelumnya, Polda Metro Jaya menggerebek sebuah rumah yang dijadikan klinik aborsi ilegal.
Di Jalan Paseban, Senen, Jakarta Pusat pada Jumat 14 Februari lalu.
Polisi mendapati sejumlah kamar yang dijadikan tempat praktik aborsi.
Lengkap dengan peralatan medis.
Tiga orang yang diduga kuat ikut bekerja di klinik ditangkap.
Ketiganya adalah A, dokter yang juga residivis kasus yang sama.
I yang bertugas sebagai bidan.
Dan R, wanita yang berperan memasarkan klinik melalui media sosial.
Klinik aborsi ilegal ini diketahui telah menggugurkan 900 janin.
Dari 1.600 lebih pasien yang telah mereka tangani.
Selama hampir 2 tahun beroperasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.